Pertemuan Ketua Umum Gerindra Prabowo Subianto dengan Presiden PKS Sohibul Iman dan Ketua Umum PAN Zulkifli Hasan.
Sabtu yang lalu belum menyepakati pencapresan Prabowo, namun Gerindra optimistis PAN dan PKS akhirnya mendukung Prabowo.
Wakil Ketua Umum Gerindra Sufmi Dasko Ahmad mengaku pertemuan antara Prabowo, Zulhasan, dan Sohibul Iman memang mendiskusikan soal pencapresan Prabowo.
Menurut Dasko, PAN dan PKS belum memutuskan secara resmi mendukung Prabowo karena harus membahasnya dalam forum resmi partai PKS dan PAN.
Dalam pertemuan tersebut belum dibicarakan sosok cawapres Prabowo karena baik Gerindra, PAN, dan PKS masih fokus memfinalisasi ikatan koalisi.
Saya dapat pahami bahwa kemudian teman-teman dari PAN dan PKS bilang begitu karena harusnya memang tidak mendahului keputusan tertinggi daripada partai masing-masing.
Ya, tetapi.
Semangatnya dari diskusi itu, kami dari Gerindra semakin bersemangat karena dari diskusi itu belum ada nama lain yang didiskusikan sebagai calon presiden selain Pak Prabowo.
Nah, diskusi kemarin itu baru sebatas diskusi calon presiden dan koalisi, belum sampai ngomong dengan wakil presiden.